Ratusan warga Kamis sore memeriahkan grebek lele di Kabupaten Tuban, Jawa Timur.
Mulai anak-anak, wanita, hingga pria dewasa berjibaku berebut ikan lele yang dilepas di areal persawahan.
Bagaimana meriahnya grebek lele ini? Berikut liputannya.
Beginilah aksi ratusan warga Desa Talun, Kecamatan Montong, Kabupaten Tuban, Jawa Timur.
Meriahkan grebek lele Kamis siang.
Warga langsung merangsek masuk ke areal persawahan berebut menangkap 35 kg ikan lele atau sekitar 600-an ekor.
Berbekal kantong plastik, peserta bersemangat.
Menangkap ikan lele seakan takut tidak kebagian.
Aksi saling rebutan incaran pun tak terelakkan.
Keseruan sangat terasa saat lele buruan peserta lolos dari tangkapan.
Beberapa peserta lain seketika ikut berjibaku menangkap sang ikan.
Akibatnya terjadi saling rebut incaran.
Meski demikian, tak ada rasa sakit hati maupun dendam.
Yang ada hanya tawa kegembiraan.
Banyaknya ikan lele yang dilepas panitia tidak menjamin setiap peserta mendapatkan tangkapan.
Licinnya lele dan keruhnya air membuat peserta kerap gagal menangkap.
Dapat satu ekor.
Kesulitannya apa ini, Mas?
Airnya terlalu keruh.
Ikan lele itu kan licin.
Terus ini nanti dibuat apa lelenya?
Katanya mau dibawa pulang.
Suruh dibawa pulang.
Sama panitia bawa pulang gitu ya?
Grebek lele ini sendiri digelar sebagai hiburan bagi warga.
Terutama petani yang resah akibat.
Ini adalah sebagai hiburan untuk masyarakat, Pak.
Khususnya para petani.
Yang mana saat ini petani sedang resah.
Karena musim hujan datang lebih awal.
Peserta dengan jumlah tangkapan terbanyak maka dinobatkan sebagai pemenang.
Mereka akan mendapat hadiah berupa paket sembako.
Dion Fajar Arianto, Tuban.